Untuk membangun sebuah negara yang sejahtera dengan ekonomi yang merata, mau tidak mau harus dimulai dari desanya.
Tahun pertama kita fokus kepada pembangunan infrastruktur, 5 tahun berikut ini kita akan lebih fokus ke pembangunan SDM dan pembangunan ekonomi desa.
Amin.
Kebetulan kalau di Tabanan sendiri kami berharap punya suatu impian ke depan petani Tabanan ini bisa menjadi entrepreneur.